Mudah-mudahan Pak Al udah gak sibuk lagi.
Soalnya surat kontraknya harus selesai sore ini.
Kayaknya Pak Al lagi emosi deh.
Ah, ini Pak, saya mau ngasihin surat kontrak yang harus didiskusikan dengan Pak Al.
Tapi kayaknya Pak Al lagi emosi deh.
Saya mau masuk tapi nggak berani. Soalnya tadi saya udah masuk terus diusir.
Kayaknya Pak Al ada masalah deh.
Ya udah, saya tinggal dulu ya, Pak.
Pak Al lagi emosi. Ada apa ya?
Good morning, class.

Ya ampun, Rena, badan kamu panas sekali.
Rada heran deh.
Ini sih sepenglihatan gue ya.
Sepenglihatan gue, sikapnya Pak Bos sama Bu Bos tuh kayak aneh gitu.
Lo ngerasain gak sih?
Ternyata Mirna juga merasakan.
Mas Al seperti menutupi sesuatu.
Apa Mama Rosa juga tahu soal itu?
Tapi kenapa gak ada yang bilang sama aku ya?
Ada apa sih sebenarnya?
Bu Andin, kenapa? Rena demam.
Astagfirullahaladzim, ini badannya panas banget loh.
Nanti saya cek dokter, biar dokter datang ke rumah aja ya.
Iya Bu, silahkan. Semoga Rena cepat sembuh.
Ya, makasih ya, Miss. Ayo.
Gendong Ancus. Aduh.
aduh aduh aduh
Udah.
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Pulang, Pak.
Michi kan dokter anak. Aku kabarin dia lah.
Kamu lagi sibuk gak?
Enggak, kok ini aku lagi di rumah aja.
Tapi nanti sore aku udah praktek, kenapa?
Gini Michi, tadi Rena tuh lagi di sekolah.
Terus Rena demam, sekarang aku mau bawa dia pulang.
Kamu bisa ke rumah nggak untuk cek kondisinya?
Ya ampun, Din.
Bisa, bisa, aku ke rumah kamu sekarang ya.
Aku tunggu ya. Makasih.
Selamat pagi, Mbak.
Saya El Nino Prasetya, saya ada janji meeting dengan Pak Purnomo hari ini.
Meeting dengan Pak Purnomo jam 9 ya, Pak?
Silakan, Pak Purnomo sudah menunggu di ruangan.
Mari Pak, saya antar.
Ada apa, Pak?
hasil tes dna udah keluarin
ey tenggara ada
masa mana yang semua
Bukan anak dari Al.
Salah. Salah. Saya yakin ini salah.
ga tidak pernah

Salah.
apabila diatur jawaban
Salah. Pak.
Al udah sayang banget.
Sama Rena.
Berat buat Pak Al.
Kenyataan ini.
Apa yang terjadi ya?
Angkat telepon sih?
Kalau benar, berarti Rena itu cucu kandung aku.
Kalau itu benar, aku akan sangat bahagia sekali.
Aduh, coba aku telepon Al lagi.
Bu Rosa telepon, mungkin penting.
Mending saya angkat deh.
Kok kamu yang angkat teleponnya Al, Randy?
Pak Al baru aja.
Pergi, Bu, dan HP-nya ketinggalan.
Saya kurang tahu, Bu.
Terus Randy, kamu tahu soal tes DNA?
Jadi Bu Rosa udah tahu soal tes DNA ini.
Apa Pak Al yang kasih tahu ya?
Kamu tahu hasilnya?
Harusnya kan hasilnya sudah.
Keluar.
Saya tidak berwenang untuk menjawab itu.
Mungkin Ibu bisa langsung tanya ke Pak Al.
Kalau gitu, kalau Al sudah kembali, suruh dia telepon saya ya.
Oke, thank you, Randy.
Assalamualaikum, selamat pagi.
Oh, selamat pagi, selamat pagi.
Ya, silahkan duduk, Pak.
Gak mungkin saya lupa, Pak Nino.
Iya, gimana Pak? Ada yang bisa saya bantu?
Saya cuma mau tanya tentang istri saya.
Apa Elsa ada masalah di pekerjaan di sini?
Setahu saya sih Mbak Elsa nggak ada masalah apa-apa ya di kantor.
Boleh saya tahu ada masalah apa, Pak?
Begini, kemarin memang saya sempat sedikit panik.
Karena istri saya sempat pingsan, kemudian dibawa ke rumah sakit.
Karena memang belakangan ini saya lihat kondisi istri saya kesehatannya nggak begitu baik.
Makanya saya berpikir mungkin ada persoalan di pekerjaannya kah atau apa.
Nggak ada sih, Pak.
Semuanya lancar, beres, gak ada masalah apa-apa.
Kemarin pun pemotretan, launching, gak ada masalah apa-apa.
Bahkan honor Mbak Elsa pun sudah saya transfer ke Mbak Elsa sendiri.
Memangnya ada apa ya, Pak Nino?
Kalau memang tidak ada apa-apa ya.
Tapi kalau boleh saya mau nanya satu hal lagi.
Boleh, boleh. Kenapa?
Hari Sabtu kemarin, setelah Elsa melakukan pemotretan.
Apa betul dia ada meeting dengan Pak Purnomo?
Mbak, saya mau ketemu sama petugas.
Yang kemarin mengurusi tes DNA anak saya.
Maaf Pak, ini tes DNA-nya atas nama siapa ya Pak?
Rena Putri Alfahri dan Royano Putra Alfahri.
Baik, tunggu sebentar, saya cek dulu ya, Pak.
Halo, bisa ke depan sebentar?
oke terima kasih
tunggu sebentar ya pak
tunggu sebentar ya pak
tunggu sebentar ya pak
tunggu sebentar ya pak
Tunggu sebentar ya, Pak.
tunggu sebentar ya pak
Ini bapak ini ingin berbicara.
Saya, Pak, saya yang mengambil sampel tes DNA Reina Putri Alfahri.
Dan saya juga yang mengujinya dengan sampel Royano Putra Alfahri.
Ada yang bisa saya bantu, Pak?
Saya mohon itu semua dicek ulang.
Karena menurut saya itu ada yang salah.
Maaf Pak, kami sudah melakukan uji dengan teliti.
Tidak mungkin ada kesalahan.
tidak mungkin ada kesalahan
tidak mungkin ada kesalahan
tidak mungkin ada kesalahan
tidak mungkin ada kesalahan
Ini pasti salah.
Dia bagian keluarga Alfari.
Saya minta dicek ulang.
Apa yang sudah kami lakukan itu sudah yang terbaik, Pak.
Jelas dari hasil penelitiannya.
Tidak adanya kecocokan struktur DNA antara Reina dengan almarhum Royano.
Bila ada hubungan keluarga, pasti ada kecocokan.
Bahkan untuk hubungan ayah dan anak kandung, bisa sampai 15 alel loci Marks STR yang dianalisis pasti ada kecocokannya, Pak.
saya permisi pak
Saya permisi, Pak.
Oh iya Pak, surat fisiknya sudah kami antar ke alamat Bapak ya.
Iya Pak, di sini ada dua jenis.
Yang pertama kami kirim ke alamat email Bapak.
Nah, yang ini surat fisiknya.
Kemarin Pak Angga kirim alamat rumah dan kantor Bapak, tapi kami kirim ke alamat rumah Bapak.
Astaga, mereka kirim ke rumah lagi.
Kalau mama baca, mama juga pasti shock.
Apalagi kalau Andin ikut baca.
Gue harus telepon Uya, Kiki, atau siapa aja yang bisa cegah surat itu.

tinggal di kantor lagi
Bu Andin.
Rena, kok udah balik?
Iya, dia lagi sakit soalnya.
Ma, aku pusing.
Jogging pagi ke atas bukit.
Badan capek banyak peluh.
Biar cepet sembuh.
Makasih ya, aku masuk dulu ya.
Aduh, ini Al kenapa nggak telepon-telepon sih?
Ini Rena kenapa?
Ini Ma, Rena itu tadi pas baru aja mulai kelas.
Tiba-tiba terus dia demam.
Makanya aku langsung bawa dia pulang.
Yaudah, mama telepon dokter ya.
Gak usah, gak usah, gak usah. Aku udah telepon Michi.
Mungkin dia sekarang dalam perjalanan ke datang ke sini.
Oh yaudah, oke kalau gitu. Yaudah tidur aja deh.
Mir, boleh itu nggak ambilin air dong?
Biar Rena dikompres dulu bentar.
Yuk di kamarnya.
Yuk, yuk, yuk.
Maaf, Pak Purnomo.
Tolong jawab pertanyaan saya.
Apa betul hari Sabtu kemarin setelah Elsa melakukan pemotretan?
Dia ada meeting dengan.

Selamat malam, Mbak Elsa.
Nunggu lama ya?
Bu Cantikanya mana?
Karena kebetulan istri saya itu lagi mual dan muntah terus.
Jadi istri saya minta saya untuk menggantikan dia.
Karena katanya udah janji sama Mbak Elsa ya, jadi nggak enak.
Aduh, saya minta maaf banget ya jadi ganggu waktunya.
Kalau boleh tahu, ada masalah apa ya Elsa?
Gini, sebenarnya saya tuh mau minta tolongnya sama istri Bapak sih.
Boleh tahu kira-kira Mbak Elsa mau minta tolong apa sama saya?
Suami saya kan udah atur janji buat ketemu ya besok.
Besok memang ada schedule saya ketemu sama Pak El Nino.
Nah, itu dia, Pak.
Kalau misalkan Bapak Purnomo ketemu sama suami saya.
Setelah pemotretan hari Sabtu kemarin.
Tolong bilang ada aja ya, Pak.
Soalnya sebenarnya waktu hari Sabtu itu saya tuh ada ketemu sama temen saya.
Saya rahasiain ini semua karena suami saya itu cemburuan banget.
Tapi kalau masalah itu saya nggak bisa bantu.
Karena saya nggak mau ikut campur masalah keluarga orang lain.
Waktu itu Mbak Elsa kan pernah minjem mobil istri saya.
Tapi kalau sampai suami Mbak Elsa datang dan bertanya langsung kepada saya.
Menurut saya itu hal yang lain, Mbak.
Karena saya juga nggak mau berbohong.
Dan ikut campur masalah keluarga orang lain.
masa itu dia
Maaf sekali, waktu Sabtu kemarin saya dengan Mbak Elsa tidak ada meeting apa pun.
Tidak ada meeting.
Saya dengan Mbak Elsa nggak ada meeting apa pun, memang tidak direncanakan.
Setelah menyelesaikan pekerjaannya Elsa.
Dia itu diantar sama sopirnya bapak.
Karena kemarin itu sempat Mbak Elsa.
Kebetulan kan mobilnya memang lagi nggak dipakai.
Itu kejadian sebenarnya.
Jadi Elsa sudah bohong lagi.
Ada yang mau ditanyakan?
soalnya kejadian saya masih banyak
Oh, enggak, saya rasa sudah cukup.
Terima kasih buat waktunya.
Saya permisi kalau begitu.
Papa pernah lihat dia.
Dan dia bersama seorang perempuan.
Perempuan yang dilihat papa.
Itu memang Elsa.
Ngapain dia ke hotel sama Ricky?

Kita berangkat yuk. Yuk.
Iya, no? Halo, Pak, maaf aku ganggu waktunya.
Aku harus bicara dengan papa sekarang.
Enggak apa-apa kok. Mau bicara apa, No?
Pak, Elsa udah beruang lagi, Pak.
Elsa bohong. Berbohong apa? Coba coba kamu jelasin ke papa deh.
Ya ampun, ada apa lagi ini? Kamu bikin kebohongan apa lagi, Elsa?
Papa ingat kan? Waktu Sabtu malam kemarin Elsa tidak bisa dihubungin.
Elsa ngakunya kalau dia ada meeting dengan bosnya, Pak.
Iya, Papa inget. Terus, no?
Aku udah ketemu dengan bosnya Elsa di skincare.
Dan bosnya bilang malam Sabtu itu.
Dia sama sekali nggak ada meeting dengan Elsa.

Sekarang aku rasa aku perlu bicara dengan papa, mama maupun Elsa.
Aku rasa kebohongan Elsa ini.
Elsa sudah melakukan sesuatu yang fatal, Pak.
Yaudah, Papa tunggu kalian di rumah ya.
Udah kita bicarakan di sini ya.
Makasih, Pak. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi.
Jadi dia bilang dia meeting sama bosnya kan.
Dan Nino bilang ini pasti ada sebuah kebohongan yang akibatnya fatal.
Jadi terus sebenarnya Elsa ke mana hari Sabtu itu?
Papa juga gak tahu, Ma.
Papa nggak tahu. Coba nanti kita tunggu aja mereka datang ke sini, mereka jelasin seperti apa.
Papa telepon Pak Thomas dulu ya.
Minta tolong dia jagain di Cafe City.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mohon maaf, hari
Saya ada urusan keluarga mendadak. Bisa Pak Thomas.
Terima kasih ya, Pak Thomas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ke mana kamu waktu hari Sabtu kemarin?
Kamu tuh pernah ke Hotel Serenity belum?
Apa jangan-jangan ini semua ada hubungannya dengan Serenity Hotel?
Aku gak apa-apa, aku baik-baik aja.
Kamu harus bilang.
Jangan kayak kemarin itu.
Waktu kamu di rumah sakit.
Temen kamu yang fotografer itu kan datang.
Mama bilang kamu lagi dirawat di rumah sakit.
Katanya dia mau nawarin kamu project.
Dia udah hubungi kamu belum, sayang?
Ricky tahu gue di rumah sakit.
Ternyata dia tahu dari mama.
Papa Chandra ketemu Ricky juga nggak ya?
Bisa gawat nih kalau Papa Chandra ketemu sama Ricky.
Karena pas di hotel kan papa sempat lihat Ricky.
Dia udah hubungin aku kok, Ma.
Terus aku bilang aku.
Aku lagi sakit jadi nggak bisa ikut project dia.
Oh iya sih, benar juga.
Ya udah kalau gitu.